Sampai saat ini sudah ada 7 kapal yang kita tahan yang akan ekspor Mbak CPO.
Dengan jumlah muatan kurang lebih 63 juta metrik ton.
Nanti untuk prosesnya ya terserah kita pemerintah gimana kebijakannya.
Karena saya melaksanakan perintah Presiden, karena Presiden merintahkan untuk
Dilarang ekspor, ya kapal-kapal yang akan ekspor, yang nekat berangkat kita tangkap.
Sehingga nanti prosesnya kita bisa lanjut koordinasi dengan kementerian lembaga.